Wakil Presiden Jusuf Kalla menyebut open government.
Atau keterbukaan pemerintah dibutuhkan saat ini.
Karena pemerintahan dunia menghadapi tantangan.
Yang membutuhkan kepercayaan masyarakat.
Open government dinilai dapat mengerdilkan praktik korupsi.
Presiden Jusuf Kalla menegaskan Indonesia.
Telah demokrasi sejak 20 tahun.
Dengan berbagai tantangan dan konflik.
Kalla menyebut kemajuan teknologi saat ini.
Menimbulkan konsekuensi keterbukaan pemerintah.
Dan masyarakat di seluruh dunia.
Kecuali Korea Utara yang sejak awal menutup diri.
Indonesia menjadi tuan rumah dalam acara bertemakan.
Open Government yang menghadirkan sejumlah pejabat.
Setingkat menteri dan kepala daerah di Indonesia.
Pertemuan ini dihadiri pejabat 14 negara Asia Pasifik.
Di antaranya Afganistan, Armenia, Korea Selatan, dan Australia.
Kita semua mengurangi korupsi karena ini juga masalah dunia yang bersama.
Keterbukaan dalam sistem perpajakan.
Keterbukaan dalam kekayaan.
Keterbukaan dalam informasi keuangan.
Itu bahagian semua daripada open government.
Yang mudah-mudahan dapat menjadikan negara kita ini di Asia Pasifik.
Dapat lebih baik dan lebih maju.
Serta dapat bekerjasama untuk mencapai hal tersebut.